Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Today.
Luasnya lahan yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Membuat Presiden Joko Widodo beserta rombongan harus menggunakan helikopter kepresidenan.
Untuk melihat secara langsung lokasi calon ibu kota baru Rabu siang.
Kendati sudah melihat secara langsung, namun Jokowi belum bisa memastikan.
Siapa kandidat calon ibu kota baru yang terpilih dari dua provinsi di Kalimantan?
Yang sudah dikunjungi oleh kepala negara tersebut.
Beginilah helikopter Super Puma yang membawa Presiden Joko Widodo.
Beserta empat menteri yang mengecek lokasi calon ibu kota RI.
Di tiga daerah di Kalimantan Tengah yang disebut segitiga emas.
Usai melakukan pemantauan lewat udara, helikopter yang membawa rombongan kepala negara
Akhirnya mendarat di sebuah lapangan di Kelurahan Tumbang Talaken,
Kecamatan Manuhing, Kabupaten Gunung Mas.
Joko Widodo memilih Kelurahan Tumbang Talakan merupakan titik tengah dari tiga daerah.
Yaitu Kota Palangkaraya, Kabupaten Katingan, dan Kabupaten Gunung Mas.
Yang rencananya sebagai lokasi ibu kota negara baru dengan luas 300 ribu hektar lebih.
Usai mendarat, Presiden yang didampingi oleh Menteri PUPR, Menteri BPN,
Kepala Bappenas, dan Sekretaris Kabinet, serta Gubernur Kalimantan Tengah.
Sugianto Sabran langsung menuju lokasi peta, yaitu di Bukit Nyuling, menggunakan jalan darat.
Joko Widodo mengatakan, sebagai kepala daerah merasa kagum.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah sudah memberikan luas wilayah.
Untuk calon ibu kota negara baru.
Kendati merasa senang dengan wilayah Kalimantan Tengah sebagai salah satu kandidat calon ibu kota negara baru,
Namun Presiden belum bisa memastikan lantaran perlu kajian ulang dengan kalkulasi yang belum bisa ditentukan.
Sampai kapan bisa diputuskan demi sebuah visi besar bangsa ini.
Kita melihat dari atas ya, dari atas, dari udara.
Ya memang kalau dari sisi keluasan, di sini mungkin ya paling siap.
Mau minta 300 ribu hektare siap di sini.
Kurang masih tambah lagi juga siap.
Layak Pak ya, layak Pak ya. Cocok nggak Pak?
Ya, ini kan masih dalam kalkulasi, masih dalam kajian, masih dalam hitung-hitungan semuanya.
Karena aspeknya kan banyak sekali.
Sekali lagi ini menyangkut aspek yang tidak satu dua.
Urusan banjir mungkin di sini tidak, ya kan?
Urusan gempa di sini.
Sementara Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro menegaskan.
Dari dua daerah yang dikunjungi Presiden Joko Widodo,
Baik Kalimantan Timur dan Kalimantan Tengah masih dalam perbandingan yang mendalam.
Ya, kita masih melakukan perbandingan antara berbagai kandidat.
Melihat dari seluruh aspek, dari aspek kebencanaan, aspek dukungan.
Infrastruktur, jarak dengan daerah-daerah sekitarnya.
Meski sudah melakukan pengecekan secara langsung,
Bayi Kalimantan Timur.
Maupun Kalimantan Tengah.
Namun Presiden Joko Widodo belum bisa memutuskan daerah mana yang ingin dijadikan.
Ibu kota pemerintahan RI di masa depan.
Syamsudinur, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.